Oke, kita ke informasi berikutnya. Baru-baru ini Taman Nasional Gunung Leuser di Aceh kedatangan tamu istimewa.
Dia adalah aktor peraih Oscar Leonardo DiCaprio. Wah, kita harus ke Aceh nih.
Iya, dan semuanya merasa kecolongan ya.
Jadi di laman Taman Nasional Gunung Leuser menyebutkan Leo datang didampingi aktor Adrien Brody dan Fisher Stevens.
Rombongan menyaksikan keanekaragaman hayati di Stasiun Penelitian Ketambe.
Dan sempat melihat langsung sejumlah orangutan juga satwa liar lainnya. Leo merupakan aktivis lingkungan hidup.
Ia datang memberikan dukungan terhadap kegiatan konservasi dan kelestarian alam dunia, termasuk di Indonesia.
Aktor peraih Piala Oscar ini membantu konservasi Taman Nasional Bukit 30 dan Hutan Aceh melalui yayasan miliknya, Leonardo DiCaprio Foundation.